Bagi Anda penyuka olahan ikan laut, tak lengkap rasanya jika Anda tak mencicipi menu yang satu ini.
Di tangan seorang juru masak sebuah hotel di Surabaya.
Ikan yang berasal dari Laut Mediterania ini diubah menjadi menu yang lezat.
Tak hanya lumer di mulut, kuliner satu ini juga membuat penikmatnya ketagihan.
Ikan sibas yang masih satu saudara dengan ikan kakap putih ini berasal dari Laut Mediterania.
Daging ikan ini jika diolah menggunakan saus tabasco dan taburan kacang pistachio.
Akan menghasilkan daging yang lembut dan lumer di mulut.
Menu ini lebih mengarah pada sentuhan rasa Tuscany, salah satu negara bagian Italia.
Sentuhan rasa asam yang muncul dari jeruk lemon serta penambahan sayuran lokal.
Seperti jagung, wortel,
Dan daun bawang membuat ikan simbas memiliki keunikan rasa tersendiri.
Cara mengolah ikan ini, pertama goreng daging ikan dengan sedikit minyak zaitun hingga kecoklatan.
Agar aroma gurihnya lebih terasa dan rasa keaslian ikan sibas tetap terjaga.
Setelah matang, sajikan daging sibas di atas piring.
Dengan saus tabasco, jagung, tomat, dan krim keju.
Dia lebih soft, ya kayak hampir kayak kapas gitu.
Jadi melumer di mulut kalau dimakan dengan kombinasi kacang pistachio-nya.
Jika Anda kesulitan mendapatkan ikan sidas, Anda bisa juga menggantinya dengan ikan kakap putih.
Selain rasanya enak, tekstur dagingnya juga tak terlalu keras, mirip ikan sibas.
Bagi Anda yang sudah tak sabar ingin mencicipi menu ini.
Anda bisa datang ke sebuah resto hotel.
Hanya dengan uang Rp80.000, Anda bisa langsung merasakan gurihnya steak ikan sibas ini.
Dijamin, lidah Anda tak akan mau berhenti hingga potongan terakhir.